Sebagai Koordinator Percepatan Pengembangan Produk Dalam Negeri untuk memerangi COVID-19 yang ditunjuk Kemenristek RI,
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT menyebut.
Siap menjalankan TFRIC 19 alias Task Force Riset dan Inovasi Teknologi Penanganan COVID-19.
Tujuannya untuk menghasilkan ragam produk inovasi.
Dalam kesempatan ini, BPPT juga memperkenalkan sejumlah inovasi teknologi alat kesehatan buatan dalam negeri.
Di antaranya rapid test dan PCR test kit, ventilator, face shield dan hand sanitizer,
Hingga aplikasi COVID-19 Track hasil kerjasama BPPT dan IDI. Iya, Bu Mega. Silakan, Bu Mila.
Keunggulannya adalah alat produk ini adalah spesifik untuk virus COVID-19 yang ada di Indonesia.
Dan sudah dilakukan melalui uji validasi, melalui uji klinis.
Yang memang sangat dibutuhkan untuk memastikan bahwa akurasi dan sensitivitas dari alat-alat kesehatan ini.
Memenuhi standar yang dibutuhkan.
Presiden Joko Widodo dalam peluncuran produk inovasi percepatan penanganan virus corona.
Yang dilakukan secara virtual pada Rabu pagi juga berharap.
Momentum ini menjadi momen kebangkitan bidang sains dan teknologi Indonesia, khususnya di bidang kesehatan.
Saat ini berbagai produk.
Disebut telah mulai diproduksi secara massal.
BPPT juga terus melakukan koordinasi lintas lembaga.
Untuk mempersiapkan langkah-langkah operasional dari pelaksanaan 5 rencana aksi.
Di antaranya penyiagaan sarana logistik kesehatan untuk penguatan penanganan COVID-19 di Indonesia. Nabila Putri, Warsa, Jakarta.